Sejumlah siswa SD Muhammadiyah 16 Surabaya, Jawa Timur.
Menggelar bagi-bagi takjil untuk pengguna jalan yang sedang berpuasa.
Untuk menarik perhatian warga, mereka pun menggunakan pakaian barongsai.
Sebanyak 500 paket makanan berupa kue dan minuman mineral.
Habis dibagikan kepada para pengguna jalan.
Tingginya animo masyarakat yang datang membuat takjil yang disediakan selalu habis dibagikan.
Banyak pahala dan berbagi-bagi kepada orang yang membutuhkan. Ini kamu udah berapa kali ikut bagi takjil kayak gini? Baru pertama kali. Baru pengalaman pertama ya.
Menurut pihak sekolah, kegiatan ini dibuat sekaligus untuk mengedukasi siswa.
Agar senang berbagi sejak dini.
Intinya kita bagi-bagi takjil ini mendidik anak-anak untuk saling berbagi ya.
Apalagi.
Di bulan puasa ini ya, bulan Ramadan ini kan berkahnya lebih gede.
Pembagian takjil gratis juga dilakukan di Masjid Agung Baitul Mukminin Jombang, Jawa Timur.
Pengurus masjid mengatakan mereka menyediakan 500 hingga 600 porsi takjil setiap harinya.
Namun, tingginya animo masyarakat yang datang membuat takjil yang disediakan selalu habis dibagikan.
Anak mainan, saya antar barang, anak-anak maghrib saya sini. Alhamdulillah antusiasme masyarakat begitu sangat tinggi, sehingga tiap hari itu kita menyediakan.
Pihak pengurus masjid pun mengaku mereka selalu mengevaluasi persediaan setiap harinya.
Untuk memastikan para warga yang mengantri mendapatkan takjil.
Tim Liputan, CNN Indonesia.